Yanto salah satu penumpang pesawat yang mengeluhkan tingginya harga tiket pesawat di masa cuti bersama yang bersambung Idul Adha dan akhir pekan ini.
Ia mengaku harus mengeluarkan dana nyaris 5 juta rupiah untuk 4 orang untuk terbang dari Surabaya ke Makassar.
Padahal biasanya hanya di kisaran 3 juta rupiah saja.
Dari Makassar ke Surabaya harganya 1,2 lebih. Nah, pulangnya naik lagi jadi hampir 5 juta ya.
Juta 940, jadi 1235 satu orang. Nah, kalau dihitung dari harga normal sih mesti.
800, berarti naiknya udah 50% ya. Jadi ya sangat berat lah.
Sejumlah rute.
Memang terpantau ada kenaikan harga tiket.
Misalnya untuk rute penerbangan dari Surabaya ke Bali yang biasanya di kisaran Rp400.000.
Kini naik menjadi 600 sampai 800-an ribu rupiah.
Namun sejumlah penumpang mengaku mendapatkan tiket dengan harga normal karena sudah merencanakan perjalanan jauh-jauh hari.
Ia memesan tiket satu bulan lalu karena tahu harga tiket pesawat akan naik ketika mendekati momen Idul Adha akhir pekan.
Dan disertai libur sekolah.
Fahri mengatakan tiket Surabaya Denpasar yang dibelinya masih di kisaran 400-an ribu rupiah.
Ia bersyukur bisa berhemat 200 bahkan sampai 400 ribu rupiah.
Belajar dari pengalaman sebelumnya kan kalau udah mepet-mepet hari raya gitu harganya bakal naik.
Jadi ngambilnya sebelum hari raya, sebulan jauh-jauh hari.
Meski tiket pesawat mengalami kenaikan di beberapa rute.
Pengelola Bandara Internasional Juanda merilis ada kenaikan jumlah penumpang sejak pekan kedua.
Di bulan Juni ini.
Kenaikan ini terlihat dari jumlah penumpang harian.
Yang biasanya di angka 37 ribu orang.
Kini naik menjadi 43.000 orang.
Bahkan pada momen cuti bersama Idul Adha,
Libur sekolah dan akhir pekan ini.
Rata-rata jumlah penumpang harian di angka 45 ribu orang.
Nah, terkait dengan libur panjang Idul Adha.
Yang disambung dengan cuti bersama dan akhir pekan.
Kami memprediksi selama tanggal 28 hingga akhir Juni nanti.
Kami melayani sekitar 223.000 penumpang.
Selama periode libur panjang dan akhir pekan itu.
Atau kalau di rata-rata ada 45.000 penumpang perharinya.
Suasana ruangan check-in Bandara Juanda pada Selasa siang terlihat ramai.
Dan penumpang harus antri.
Petugas maskapai harus memperbanyak loket layanan untuk mengurai antrean.
Diungkapkan Yuristo, rute terbanyak pada momen saat ini adalah Jakarta,
Makassar, Banjarmasin, dan Bali.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Sidoarjo, Jawa Timur.